Lihat nih akibatnya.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

Papa banget nih, mah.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
kamu bener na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
Alhamdulillah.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

tapi akhirnya dia nikah lagi
sama seorang gadis muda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

Tuh kan Reva.